Sementara itu, jaksa penuntut umum menolak seluruh dalil eksepsi terdakwa Putri Candrawati dan Ferdy Sambo.
Jaksa menolak karena menilai materi pokok bukan ruang lingkup eksepsi.
Sidang lanjutan kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua Hutabarat dengan terdakwa Putri Candrawathi dan Ferdy Sambo.
Digelar Kamis pagi di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan. Lebih lanjut.
Agenda sidang pada hari ini mendengarkan tanggapan jaksa penuntut umum atas eksepsi yang diajukan terdakwa Putri Candrawathi dan Ferdy Sambo.
JPU menolak seluruh dalil eksepsi dan menyatakan pemeriksaan terdakwa akan tetap dilanjutkan.
Sementara tim kuasa hukum Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi tetap menganggap rangkaian peristiwa dalam surat dakwaan tidak diuraikan secara utuh.
Nantinya keputusan eksepsi diterima atau tidak oleh majelis hakim.
Akan dibacakan pada sidang putusan sela hari Rabu 26 Oktober.
Satu, menolak seluruh dalil eksepsi atau nota keberatan dari penasihat hukum terdakwa Putri Candrawati.
Dua, menerima surat dakwaan penuntut umum nomor register perkara PDM 246 garis miring JKTSL.
Tanggal 5 Oktober 2022 karena telah memenuhi unsur formil dan material.
Tiga, menyatakan pemeriksaan terdakwa Putri Candrawati tetap dilanjutkan.
Berdasarkan surat dakwaan nomor register perkara PDM 246 garis miring JKTSL garis miring 10 garis miring.
Tanggal 5 Oktober.
Empat, menyatakan terdakwa Putri Candrawati tetap berada dalam tahanan.
Demikian tanggapan penuntut umum atas eksepsi atau nota keberatan penasihat hukum terdakwa.
Kami bacakan dan diserahkan dalam sidang hari ini.
Kamis tanggal 20 Oktober tahun 2000.
Satu, menolak seluruh dalil eksepsi atau nota keberatan penasihat hukum terdakwa Ferdy Sambo.
Dua, menerima surat dakwaan penuntut umum nomor register perkara PDM 242 garing JKTSL garing.
Tanggal 5 Oktober 2022 karena telah memenuhi unsur formil dan material.
Tiga, menyatakan pemeriksaan terdakwa Ferdy Sambo tetap dilanjutkan.
Berdasarkan surat dakwaan nomor register perkara PDM 242 tanggal 5 Oktober 2022. 4.
Menyatakan terdakwa Ferdy Sambo tetap berada dalam tahanan. Yang kita cermati.
berdasarkan surat dakwaan nomor register perkara pdn dua ratus empat puluh dua
Dalam eksepsi itu formil semua, tetapi menurut kami harusnya dalam dakwaan itu harus disusun secara cermat, jelas. Rangkaian atau urutan peristiwa harus betul-betul dirangkaikan sehingga apa yang menjadi perbuatan pidana yang dilakukan oleh masing-masing terdakwa itu bisa kelihatan perannya masing-masing.
Merunut dakwaan yang rangkaian peristiwanya seperti apa.
Harus di uraian peristiwanya harus dijelaskan secara.